Partai Golkar yang mendukung pemerintah sudah menyiapkan kadernya untuk masuk dalam kabinet kerja bila mendapat tawaran dari Presiden Jokowi.
Beredar kabar nama yang disiapkan adalah Idrus Marham, Airlangga Hartarto, dan Satya Widayuda.
Ketua Umum Partai Golkar Setya Novanto mengaku tawaran masuk istana itu adalah sepenuhnya hak prerogatif Presiden.
Indonesia dan kesejahteraan rakyat Indonesia. Tapi benar nama Pak Petrus, Pak Airlangga Hartarto, Pak Satya Widayuda yang ditawarkan di istana? Itu yang penting. Saya nggak pernah menyampaikan karena semuanya itu kan hak prerogatif Presiden.